Informasi berikutnya, tidak hanya berkesempatan bertemu dengan para investor global,
Para pengusaha startup juga berkesempatan untuk berkompetisi antara startup lain di ajang Global Venture Summit 2019.
Juri memilih startup yang menyediakan jasa guru dan berhak menerima hadiah ratusan juta rupiah. Byproduct. It is called bromine. It's
Serta berkesempatan berkunjung ke Silicon Valley.
Startup dari berbagai platform mulai dari penyedia jasa servis pengajar, teknologi informasi, penjualan alat otomotif.
Dan robotic system melakukan presentasi atau pitching di depan juri yang terdiri dari investor, pelaku bisnis startup, dan juga figur bisnis.
Dan untuk mengetahui antusiasme peserta di hari terakhir Global Venture Summit 2019.
Kami sudah bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Ayu Dewi.
Selamat sore Ayu, seru sekali.
Sepertinya tadi kompetisi antar startup untuk mendapatkan modal dari para investor.
Sebetulnya seberapa besar ini modal yang akan digelontorkan atau diberikan kepada startup yang ikut berkompetisi yang memenangkan kompetisi tersebut?
Aldi, memang kegiatan Global Venture Summit 2019 hari ini berakhir setelah dilaksanakan selama 2 hari sejak kemarin.
Hingga saat ini yang dipenuhi dengan sesi diskusi dan juga pitching antar para peserta startup yang hadir di kegiatan di event.
Global Venture Summit 2019 kali ini di Bali.
Ini memang kegiatan yang para peserta yang startup dan juga para peserta pitching battle yang dilakukan hari ini.
Di hari terakhir gelaran Global Venture Summit ini cukup kompetitif sekali, Aldi.
Karena dari ratusan peserta itu 12 yang akhirnya berhasil dipilih untuk mengikuti pitching battle.
Atau memberikan presentasi kepada para juri yang memang juri itu berasal dari para pemilik.

Startup global dan juga venture capital yang ada di Silicon Valley, termasuk figur-figur dari startup sendiri.
Jadi ke-12 peserta ini tadi saling melakukan pitching atau memberikan presentasi yang kurang lebih selama 3 menit di depan juri.
Mempresentasikan bagaimana startup mereka, lalu kemudian jasa apa tujuan yang mereka berikan.
Dan juga bagaimana cara mereka melakukan problem solving jika terjadi permasalahan terhadap startup.
Dalam kegiatan ini memang dari 12 peserta startup yang ikut itu ada dua.
Asal dari luar negeri, yaitu Singapura dan Hong Kong yang ikut berpartisipasi.
Namun dari Indonesia lah yang akhirnya dipilih menjadi juara di kegiatan Global Venture Summit pada Battle Pitching tahun kali ini.
Yaitu dari perusahaan startup yang menyediakan jasa atau talent guru.
Yang kepada para penggunanya itu baik dari persorangan.
Jadi ini ada seperti kayak startup dengan nama Ngelesin.
Jadi di asal Semarang yang berhasil memperoleh hadiah sebesar 25.000 US dollar.
Dan juga akan berkesempatan nantinya akan bertemu dengan para pemilik modal ventura.
Dan mereka mungkin saja berkesempatan juga untuk mendapat investasi yang cukup tinggi selanjutnya.
Jika mereka nanti akan bisa berkunjung berkesempatan.
Ke Silicon Valley di Amerika Serikat.
Ya, Ayu, target yang ingin dicapai, kemudian jumlah peserta yang datang.
Kemudian jumlah para pemodal atau ventura yang datang di acara Global Venture Summit ini.
Apakah sudah inline dengan proyeksi atau prediksi awal yang dicanangkan oleh pihak penyelenggara, Ayu?
Ya, pada tahun ini memang ini merupakan tahun ketiga gelaran Global Venture Summit.
Yang pertama tahun 2017 itu juga di Bali.
Dan kemudian di Jakarta, lalu kembali lagi di Bali.
Ini kalau dilihat tahun ini memang cukup signifikan terjadi peningkatan pada tahun 2017 lalu.
Di mana saat itu hanya 75 investor dari venture capital maupun angel investor itu hanya sekitar 75.
Namun sekarang ini telah meningkat menjadi 300 investor.
Termasuk beberapa daripada partner, limited partner yang ikut.
Dalam kegiatan kali ini.
Ini merupakan tur di 5 negara-negara besar.
Seperti kayak Meksiko, Los Angeles, kemudian Dubai, termasuk di Indonesia.
Dan Indonesia ini juga ditargetkan memang dari sebelumnya.
Dari tur 9 bulan terakhir ini, dari gelaran Global Venture Summit ini.
Bahkan ada 9 perusahaan yang berhasil mendapat dana.
Suntikan dana sebesar 25 juta US dollar.
Dan untuk Indonesia sendiri.
Tadi panitia dari Global Venture Summit 2019 sendiri menyatakan bahwa
Kemungkinan Indonesia bisa akan mendapat suntikan dana untuk investasi di bidang startup ini.
2 hingga 8 juta US dollar.
Dan tampaknya itu tidak akan bahkan bisa lebih dari itu.
Karena kita melihat bahwa potensi daripada startup yang tumbuh di Indonesia pada
Berdasarkan informasi yang juga tadi disebutkan dalam sesi diskusi bahwa Indonesia pada akhir Maret.
Ini saja atau sekitar awal Maret ini saya sudah tercatat sekitar kurang lebih 2.000 startup yang sudah lahir di Indonesia.
Bahkan Indonesia sendiri di Asia itu cukup tinggi.
Startup ini bahkan sampai juga mendapat predikat unicorn di Asia Tenggara setelah Singapura.
Jadi sudah 4 lahir startup yang berjenis unicorn.
Sehingga Indonesia menjadi pangsa pasar yang sangat potensial sekali yang dilihat oleh para investor.
Hingga Maret 2019 ini Indonesia sudah berhasil mencetak 2074 startup atau perusahaan rintisan baru.
Produser lapangan CNN Indonesia Ayu Dewi melaporkan dari Tanjung Benoa, Bali.